Olahraga memberimu banyak manfaat dan menjadikanmu pribadi yang kuat.
Sejak kini hingga nanti, teruslah bergerak.
Walau terkadang letih, jangan berhenti untuk tetap berlatih.
Teruslah berlari mengejar mimpi.
Nyalakan api semangat, jangan biarkan padam.
Kuatkan tumpuan hingga bisa mengantarkanmu menuju gerbang prestasi.